Bahkan esok Selasa 21 Maret 2023, kalangan dari Serikat Buruh akan menggelar aksi yang salah satunya menolak aturan ini.
Saya akan berbincang dengan Koordinator Dewan Buruh Nasional Nining Elitos dan kami juga telah mengundang pihak Kemenaker maupun Apindo, namun mereka belum bisa bergabung di malam hari ini.
Selamat malam, baik.
Oke, Mbak Dini langsung saja seperti yang tadi sudah kita dengar bersama di paket pengantar yang sudah kami buat.
Di mana Kemenaker mengatakan bahwa aturan ini dibuat untuk mencegah terjadinya PHK yang lebih masif lagi.
Nah, responnya seperti apa ini, Mbak?
Ya, pertama kami menyampaikan bahwa Kementerian Tenaga Kerja hari ini sudah beralih fungsi gitu ya.
Di mana seharusnya memberikan perlindungan, peningkatan kesejahteraan.
Justru melakukan penurunan kesejahteraan bagi kaum buruh.
Harus diingat di masa COVID, Permen 104 juga memberikan bagaimana akhirnya berjatuhan kaum buruh dirumahkan tanpa dibayar.
Dan implikasi kebutuhan yang hari ini menjelang bulan puasa semua serba mahal.
Bayangkan kalau buruhnya ini adalah bentuk diskriminasi ya.
Undang-undang tenaga kerja tidak mengatur hal itu.
Ya gitu. Ini bentuk pelanggaran terhadap undang-undang ketenagakerjaan yang dilakukan oleh kementerian.
Yang kedua adalah kementerian tidak memiliki bagaimana peran dari serikat buruh yang punya collective bargaining gitu ya.
Untuk melakukan perundingan ataupun hal ini.
Ini tiba-tiba pemerintah hanya mengakomodir.
Padahal kalau apa yang menjadi keluhan kaum buruh hari ini adalah bagaimana para pengusaha patuh terhadap hukum yang ada di Indonesia.
Hukum yang ada yang minimal pun itu sering mendapatkan pelanggaran.
Seharusnya pemerintah melakukan pencegahan, pengawasan.
Penegakan hukum.
Bukan semakin memiskinkan kaum buruhnya.
Mbak Nining, tapi di satu sisi bahwa pemerintah mengatakan bahwa sebenarnya sudah dibicarakan juga oleh perwakilan buruh.
Tapi kan di Indonesia sendiri ini kan banyak ya aliansi buruh dan lain sebagainya.
Apakah ada koordinasi antar aliansi buruh ini terkait dengan apa yang sudah dikeluarkan oleh Kementerian Tenaga Kerja?
Kementerian itu kan ada lembaga kerjasama tripartit.
Terus kemudian ada dewan pengupahan.
Tapi setahu saya Konfederasi Kasbi adalah tercatat resmi di Kementerian Tenaga Kerja.
Dan baru tahun ini masuk dalam LKS tripartit.
Dan serikat buruh yang lain, semua itu tercatat terdaftar.
Dan itu menjadi peran pemerintah.
Kalaupun organisasi yang tidak masuk dalam LKS tripartit, mereka juga wajib dong memberikan kepada
Apa masukan dan apa yang menjadi keluhan.
Jangan kemudian kalau ada keluhan pengusaha begitu cepat gitu ya.
Padahal buruh sudah mengkhawatirkan dengan Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Bahkan aksi di berbagai macam kota dan daerah tidak didengarkan gitu ya gitu.
Tapi ketika pengusaha membuat satu surat pada Oktober 2020.
Tiba-tiba pemerintah hari ini mengeluarkan tentang persoalan Permenaker 05.
Dengan siapa pemerintah?
Jangan-jangan saya.
Tendensi curiga gitu ya.
Omnibus Law Undang Undang Cipta Kerja juga.
Orang yang diklaim sebagai lembaga tripartit nasional juga.
Membuat surat resmi melakukan penolakan.
Mereka tidak tahu isi dari Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Apalagi peraturan pemerintah itu adalah memang betul kewenangan pemerintah.
Tapi pemerintah harus mendengarkan apa yang menjadi masukan gitu ya.
Pandangan dari berbagai macam stakeholder.
Jangan kemudian selalu dikotomi bahwa.
Serikat yang masuk dalam LKS atau yang tidak.
Pemerintah punya kewajiban untuk melakukan sosialisasi.
Atau melibatkan partisipasi.
Stakeholdernya adalah untuk diminta masukan pandangan.
Dan kami tidak mendengar dan mendapatkan hal itu gitu ya.
Dan kita semua kaget dengan Permen 5 ini.
Dan pemerintah ini bukan yang pertama kali.
Kita mengingatkan pemerintah.
Hentikanlah mengeluarkan kebijakan yang semakin menurunkan nilai kesejahteraan.
Hentikan membuat kebijakan yang semakin tidak memberikan perlindungan.
Seharusnya pemerintah hadir adalah bagaimana memberikan keseimbangan.
Bukan semakin membuat ketimpangan itu semakin besar terjadi. Gitu.
Mbak Nining, lagi-lagi ini kan tujuannya untuk meminimalisir terjadinya PHK.
Lalu kalau di kondisinya di lapangan.
Kalau tadi Mbak Nini mengatakan bahwa PHK itu masih terus saja terjadi.
Dan kita juga harus tahu.
Seperti apa kondisi perusahaan itu sendiri saat ini?
Karena menurut informasi yang saya dapatkan.
Bahwa memang dengan adanya aturan ini.
Ternyata jumlah jam kerjanya juga dikurangi.
Tetapi kenapa dari Mbak Nining secara khusus begitu mengatakan bahwa tidak adil?
Melihat di satu sisi bahwa perusahaan itu memang kondisinya.
Kalau yang saya tahu ya, mungkin Mbak Nining bisa menjelaskan.
Memang tidak baik-baik saja.
Dan ini adalah jalan terbaik agar untuk meminimalisir.
Terjadinya PHK itu sendiri?
Pertama kita harus melihat.
Karena baik anggota Kasbi maupun serikat lain.
Selama ini adalah ketika bicara tentang tidak ada trust.
Ketika tidak ada saling keterbukaan.
Maka sulit bagi kaum buruh untuk menerima bahwa keadaannya dalam keadaan sulit.
Bagaimana mungkin kita menyatakan bahwa perusahaan sulit?
Kalau dia terus melakukan penerimaan tenaga kerja.
Yang sistem magang, yang kontrak, yang kemudian.
Sistem harian gitu ya.
Di sisi lain biasanya menjelang Lebaran.
Ataupun menjelang kenaikan upah.
Para pekerja dikurangi.
Tapi kemudian satu bulan kemudian.
Mereka melakukan penerimaan.
Yang beberapa bulan yang lalu di masa COVID.
Menyatakan banyak perusahaan melakukan pemutusan hubungan kerja gitu.
Ingin melakukan penutupan.
Setahu kami tidak ada perusahaan yang melakukan penutupan.
Yang ada adalah mereka melakukan ekspansi.
Memperluas usaha usaha mereka di daerah wilayah Jawa Barat.
Di mana upahnya rendah gitu ya.
Di mana tenaga kerjanya itu di sana adalah sistem magang.
Sistem kontrak ataupun sistem alidaya.
Nah, itu yang kemudian itu menjadi landasan.
Yang kedua adalah masih banyak buruh di sektor padat karya.
Tetap melakukan kerja lembur gitu ya.
Penerimaan pekerja walaupun hanya 10 orang, 20 orang.
Itu sering terus terjadi.
Beberapa bulan bisa sampai ratusan orang menerima dari aset-aset bertambah.
Bagaimana mungkin kita bicara tentang persoalan perusahaan yang tidak sehat?
Contoh di Jakarta saja.
Ketika masa COVID, ada salah satu perusahaan.
Dan dia memproduksi pakaian olahraga.
Dan itu perusahaan sudah lebih dari 15 tahun.
Di masa COVID itu digunakan.
Awal awalnya melakukan perundingan terhadap para pekerja adalah.
Melakukan pemutusan hubungan kerja.
Dengan setelah itu menggantikan para pekerjanya diterima kembali.
Dengan sistem PKWT, kontrak.
Nah, jelas kemudian buruhnya melakukan penolakan gitu ya.
Karena mereka mau pakai tentang persoalan landasannya adalah.
Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, setelah mereka melakukan pemutusan hubungan kerja.
Tidak lama, dalam hanya beberapa hari bahkan minggu.
Mereka beroperasional menerima para pekerja baru.
Dan itu banyak perusahaan yang kemudian.
Perusahaan-perusahaan yang nakal.
Yang menggunakan tanda kutip.
Misalkan di masa pandemi seolah ini punya dampak.
Tapi mereka melakukan pemotongan upah.
Para buruhnya masih kerja lembur gitu loh.
Terus kemudian juga di masa sekarang gitu loh ya.
Jadi pemutusan hubungan kerja itu bukan karena tidak adanya produksi.
Bukannya karena buruh tidak berproduktivitas.
Tapi perusahaan biasanya mereka mengurangi produksinya di sini.
Mereka memperluas usaha-usahanya di wilayah Jawa Barat pinggiran.
Di Jawa Tengah.
Hal-hal seperti itu.
Artinya seharusnya bisa ada langkah lain yang dilakukan oleh pemerintah.
Tidak harus melakukan pemotongan upah gitu ya.
Di mana kita tahu di masa pandemi pun juga para pengusaha juga mendapatkan subsidi gitu ya gitu.
Nah, ini menjelang Lebaran.
Terus dengan kebutuhan yang semakin tinggi.
Selain melakukan pemiskinan gitu ya.
Penurunan terhadap kesejahteraan.
Ini melakukan diskriminatif.
Berkali-kali pemerintah membuat di sektor padat karya ini agar upahnya.
Kalau dulu misalkan beberapa tahun kita melakukan perjuangan.
Ketika pada saat itu pemerintah berbagai macam daerah ingin menginisiasi.
Upah minimum sektor padat karya di bawah upah minimum.
Bayangkan upah minimum itu kan batas apa?
Sebagai jaring pengaman.
Tapi di sektor padat karya mau dilahirkan upah di bawah itu.
Ini kan di mana letak kemanusiaan?
Di mana meletakkan bahwa buruh yang hari ini memberikan kontribusi terhadap para pengusaha.
Dan juga memberikan kontribusi terhadap negara.
Melalui potong pajak secara langsung gitu ya.
Dengan kebutuhan yang hari ini kita beli juga menanggung beban pajak.
Bagaimana mungkin kalau kita bicara tentang persoalan generasi buruh hidup sehat,
Kalau daya untuk konsumsi makannya.
Semakin ditekan serendah-rendahnya.
Ini kan sangat tidak adil.
Saya ini yang tidak tepat ya.
Dilakukan oleh Kementerian Tenaga Kerja.
Kalau saya sih usul saja.
Kementerian Tenaga Kerja ini berkali-kali mengeluarkan kebijakan.
ganti saja bukan kementerian tenaga kerja
Kementerian Tenaga Kerja, tapi kementeriannya para pengusaha.
Baik, sementara itu Presiden sempat menyatakan bahwa.
Masyarakat diminta untuk lebih banyak berbelanja begitu ya.
Supaya roda ekonomi ini terus berjalan.
Tetapi Mbak Nining.
Ini ada yang menarik.
Ini kan berlaku kalau saya tidak salah selama 6 bulan ya.
Kalau di lapangan sendiri dari teman teman Mbak Nining.
Apakah memang sudah merasakan hal tersebut?
Bahwa di tanggal di akhir bulan ini.
Bahwa langsung akan ada pemotongan atau seperti apa?
Sebenarnya beberapa bulan ini gitu ya.
Pengusaha di sektor padat karya.
Sudah melakukan upaya-upaya tentang persoalan sistem no work no pay.
Dan beberapa perusahaan itu terjadi gitu ya gitu.
Walaupun itu tidak disepakati, dipaksakan oleh para pengusaha.
Dengan dalih persoalan ekonomi global.
Padahal di sisi lain.
Para pengusaha tidak pernah terbuka.
Bagaimana tentang persoalan, apa problemnya.
Yang mereka keluhkan adalah selalu menjadi alasan ekonomi global.
Para pemberi buyer-buyer yang produk-produk ternama itu.
Tidak ada pengurangan order.
Kalaupun ada terjadi penundaan pengiriman.
Tapi tidak membatalkan.
Tidak mengurangi produksi yang mereka sudah perjanjikan gitu loh.
Anggaplah Mbak Nining bahwa memang perusahaan sedang ada masalah.
Terkait dengan keuangan dan juga produksinya begitu.
Kalau tadi pemerintah maupun dari pihak pengusaha.
Sudah berusaha untuk mencari solusi.
Salah satunya seperti jam kerja.
Lagi-lagi untuk meminimalisir terjadinya PHK.
Lalu seperti apa aturan yang tentunya tidak merugikan kedua belah pihak?
Yang mungkin bisa disuarakan oleh dari Mbak Nining ataupun dari buruh?
Iya, pertama kritikan kita kepada pemerintah adalah
Boleh-boleh saja para pengusaha memberikan masukan, pandangan gitu ya.
Kalaupun itu didengar semua, berbagai macam duduk bersama.
Dengan stakeholdernya secara langsung gitu ya gitu.
Bagaimana di level bawah, di level tingkat perusahaan.
Bagaimana di level tingkat kota dan kabupaten.
Kita juga harusnya mampu untuk mengeluarkan data-data itu gitu loh.
Tapi kalau kemudian asalkan ada permintaan pengusaha gitu ya.
Kemudian di cross check hanya satu perusahaan atau dua perusahaan.
Dan kemudian digeneralisirkan.
Menjadi keseluruhan dan dikeluarkan kebijakan kayak gini.
Ini kan sebenarnya kebijakan yang melakukan pelanggaran terhadap hukum.
Ingat, pemerintah itu adalah sebagai pembuat dan sebagai pelaksana dari kebijakan.
Bagaimana mungkin kalau pemerintah melakukan pelanggaran hukum?
Dan kemudian dipaksakan di jalan.
Ini hal yang kemudian menurut saya adalah hal yang sangat keliru ya gitu.
Nah, ini lagi-lagi sebenarnya problemnya ada di Kementerian Tenaga Kerja gitu loh.
Yang kedua adalah buruh juga selama ini banyak memberikan masukan, pandangan, kritikan gitu ya.
Bagaimana melahirkan kebijakan itu agar ada keseimbangan dari semua pihak untuk duduk bersama.
Kita diskusikan, kita perdebatkan tentang persoalan data dan pun yang lain gitu ya.
Ini kan tidak terjadi gitu loh.
Dan kemudian kita lagi-lagi kita melihat ada hal yang aneh di pemerintah kita hari ini gitu ya gitu.
Bukan hal yang aneh lagi kalau menurut kami.
Ini.
Ini hal yang memang tidak punya lagi sen terhadap bagaimana kaum buruh yang selama ini memberikan dedikasinya terhadap bangsa dan para pengusaha.
Tapi selalu dikorbankan dari lewat berbagai macam kebijakan.
Nah, ini yang menjadi persoalannya.
Terus kemudian ini akan yang seharusnya pemerintah itu hadir untuk mengurangi gitu ya terjadinya konflik.
Tapi kalau hal seperti ini justru mendorong.
Konflik antara buruh dengan pengusaha ini memang diciptakan gitu loh.
Bukan bagaimana mungkin kalau buruh sudah memberikan produktivitas, tapi kesejahteraannya semakin diturunkan.
Artinya yang salah, yang keliru itu kan pemerintah gitu loh.
Karena memang tidak hadir bagaimana memberikan perlindungan terhadap yang lemah.
Di mana kita tahu selama ini tidak ada keseimbangan gitu ya.
Tidak ada keterbukaan.
Ini yang menjadi problem yang mendasar gitu loh.
Kalaupun kemudian pemerintah halus seperti ini.
Maka jangan salahkan kaum buruh kalau sampai mempersiapkan tidak hanya aksi di Kementerian Tenaga Kerja.
Kalau terjadi pemogokan pemogokan di daerah-daerah atau di tempat kawasan-kawasan industri.
Karena memang ini dikondisikan oleh pemerintah sendiri.
Bayangkan orang yang kemudian tahun 2020, 2021, 2022 sampai 2023 ditekan upah naik serendah-rendahnya.
Dengan beban implikasi kenaikan berbagai macam kebutuhan dengan pencabutan subsidi.
Yang beban kehidupan orang semakin tinggi gitu ya.
Padahal juga tentang persoalan pengurangan jam kerja di sana tidak ada margin berapa jam dikurangin jam kerja.
Jangan-jangan suka-sukanya pengusaha dengan dalih ini gitu ya.
Baik, Mbak Nining.
Ngebayangin bagaimana dengan perusahaan-perusahaan yang tidak ada serikat pekerja.
Saya yakin ini semakin kesewenang-wenangan terjadi.
Mbak Nining, singkat saja, besok jadinya jam berapa akan melakukan aksi turun ke jalan?
Besok itu jam 10.
Jam 10 di mana?
Di Kementerian Tenaga Kerja akan melakukan aksi menuntut pencabutan Permenaker dan sekaligus juga Perpu Cipta Kerja. Baik.
Baik, Mbak Nining.
Tentunya kita berharap di sini ada pihak dari Kementerian Tenaga Kerja.
Dan juga dari pihak Apindo.
Tetapi sayang sekali tadi kami sudah menghubungi berulang kali, ternyata belum bisa bergabung di malam hari ini.
Mbak Nining Elitos, Koordinator Dewan Buruh Nasional, terima kasih sudah berbincang dengan kami di malam hari ini.